Jadi saya kira tidak akan pernah ada hal-hal orang bertemu dengan saya.
Atau apalagi kalau seandainya ada isu bahwa menerima sesuatu sejumlah 1 miliar dolar itu saya baca ya kan.
Saya pastikan itu tidak ada. Ya, saya pastikan tidak ada.
Bawanya itu 1 miliar dolar banyak loh itu. Ya, itu satu.
Kedua, siapa yang mau mengasih uang 1 miliar dolar itu?
Yang berikutnya saya itu.
Yang dipastikan adalah apa yang terjadi hari ini adalah.
Tidak pernah terjadi di pada pimpinan KPK.
Dan KPK tetap bekerja sebagaimana ketentuan hukum.
KPK juga tidak pernah berkomunikasi dengan para pihak, apalagi yang tidak dikenal.
Saya di Kementerian Pertanian itu kenalnya hanya menteri.
Di saat rapat terbatas maupun sidang kabinet paripurna.
Bahkan ada waktu itu saya selalu.
Bicara dengan para menteri sebelum sidang kabinet paripurna itu.
Itu diambil fotonya.
Jadi saya kira apalagi kalau pejabat-pejabat di bawah menteri saya tidak ada yang kenal.
Jadi saya pastikan bahwa kami tidak pernah melakukan hubungan dengan para pihak.
Apalagi meminta sesuatu atau disebut dengan pemerasan.
Saya yakinkan itu adalah.
tidak pernah terjadi
Tidak pernah dilakukan sesuai dengan yang dituduhkan.
Masih ada Pak Ali kira-kira?
Termasuk juga expose ya.
Ekspos ini tidak ada yang memaksakan.
Forum ekspos KPK kalau menangani perkara itu sangat terbuka.
Dan semua orang yang hadir di dalam ekspos.
Apakah itu penyelidik, penyidik, penuntut umum.
Pejabat deputi penindakan.
Dan semua memiliki hak yang sama.
Tidak ada intervensi memaksakan kehendak.
Supaya orang menjadi tersangka.